Ibu Megawati tadi menyampaikan bahwa kita ini tidak pernah nutup.
Tidak pernah nutup siapa pun dari partai-partai yang lain untuk bergabung berjuang bersama.
Dengan partai politik yang sudah melakukan kerjasama empat partai ini, itu kita terbuka.
Nah, cuma satu hal yang dipersyaratkan adalah memiliki komitmen.
Bahwa tujuan dari bergabung ini adalah untuk memenangkan calon yang sudah kita tentukan.
Dan kemudian ke depan adalah bersama-sama untuk membangun bangsa ini, untuk mensejahterakan rakyat.
Garis besarnya kira-kira tadi itu.
Jadi sekali lagi kami tidak menutup, silahkan monggo.
Yang masih jomblo atau juga yang sudah berpasang-pasangan.
Karena bisa saja nanti ketika janur kuning itu belum melengkung.
Di depan pelaminan masih juga akan bisa berubah.
Sampai saat ini pasangan yang sudah pasti nanti akan sampai ke pelaminan.
Adalah pasangan yang ditentukan oleh Partai PDI Perjuangan.
Karena apa? Hanya Partai PDI Perjuangan yang bisa memastikan pasangannya akan diantarkan sampai ke pelaminan.
Yang lain masih belum tentu. Manakala nanti pacarannya putus.
Manakala itu masih bisa saja sebelum janur kuning sekali lagi ditentukan di pelaminan.
Jadi ini masih dinamis, tetapi kami terbuka.
Jadi tidak menutup kemungkinan juga ada nanti akan bergabung bersama dengan keempat partai politik ini.